Praktik swab yang dilakukan sendiri tanpa bantuan ahli marak diperbincangkan.
Bahkan ternyata alat untuk melakukan swab itu terpantau cukup banyak diperjualbelikan di media sosial dan juga e-commerce.
Lantas, apa saja resiko melakukan swab sendiri tanpa bantuan ahli?
Untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan Dr. Erlina Burhan, dokter spesialis paru Rumah Sakit Persahabatan.
Selamat malam dokter, apa kabar?
Selamat malam, kabar baik.
Ya, dok, ini marak nih selebritas dan juga banyak sekali kita lihat di media sosial video ataupun foto melakukan swab antigen sendiri tanpa bantuan tenaga ahli.
Ini bagaimana dok kalau dilihat dari sisi medis? Sebenarnya boleh nggak sih?
Kalau menurut saya seharusnya tidak dilakukan oleh individu yang tidak terlatih ya.
Sedangkan saat ini saja di rumah sakit sebelum seorang dokter atau petugas kesehatan melakukan.
Prosedur pemeriksaan itu mereka pun melalui pelatihan khusus.
Karena untuk pemeriksaan swab ini kan merupakan pemeriksaan untuk diagnosis.
Jadi kalau caranya salah, atau ya caranya salah, tidak diagnosisnya tidak akan tepat.
Itu satu hal. Kedua juga mungkin membahayakan.
Karena kalau orang yang tidak terlatih mungkin membahayakan dirinya sendiri.
Mungkin melakukan swab atau.
Apusan pada tempat yang salah, mungkin sampai berdarah atau tidak steril dan lain-lain.
Dan menurut saya itu sebaiknya tidak dilakukan.
Oke, lalu apa saja nih dok risiko medis yang bisa terjadi dari swab mandiri ini?
Dan juga apakah ada resiko jangka panjangnya begitu, dok?
Ya, pertama adalah risiko kesalahan dalam melakukan prosedur.
Kedua adalah risiko akibat dari kesalahan itu.
Akibat dari kesalahan adalah.
Diagnosisnya atau hasil yang didapat tidak tepat.
Kedua, akibat dari tindakan sendiri.
Jadi artinya ada efek samping.
Karena memang tidak terlatih mungkin yang ter.
Apa namanya, yang terusap atau mungkin bahkan tertusuk.
Tempat lain atau bahkan mungkin masuk lebih dalam lagi.
Bisa menimbulkan luka atau infeksi.
Nah, ini juga sesuatu yang tidak kita inginkan.
Jadi sebaiknya serahkanlah kepada ahlinya. Kalaupun Anda
Kemudian ingin menjadi tenaga.
Swab betul-betul.
Melatih diri dan lakukan untuk betul-betul membantu kegiatan pemerintah begitu ya.
Oke, lalu untuk.
Sukarelawan begitu ya.
Oke, berarti ada memang untuk pelatihannya sendiri, dok?
Jika memang ingin.
Mesti tahu anatomi dulu ya.
Anatomi hidung, bagaimana di dalamnya.
Kemudian harus tahu juga anatomi di tenggorokan.
Jadi bukan hanya asal istilah.
Asal dicolok-colok aja ya nggak bisa begitu juga.
Oke, berarti ingin memperjelas nih dok.
Kalau memang ingin melakukan swab mandiri,
Itu harus mengikuti pelatihan terlebih dahulu begitu ya?
Iya, kalau mau safe seperti itu.
Tapi saya sih nggak sarankan ya kenapa.
Tidak saya sarankan.
Pertama itu butuh waktu dan kesalahan itu lebih berpotensi untuk terjadi.
Iya, kesalahan prosedur ya.
Regen, buang-buang kit.
Dan juga buang tenaga, buang waktu.
Dan menimbulkan juga rasa yang tidak stres atau tidak nyaman ya.
Nah, tadi salah satu resiko yang Dr. Erlina sebutkan di awal adalah resiko akurasi hasilnya.
Nah, kalau berbicara mengenai hasilnya sendiri nih dok,
Apakah hasil dari swab mandiri yang dilakukan tanpa pendampingan dari tenaga ahli ini bisa dipercaya?
Begitu sama dengan jika kita melakukan tes swab.
Kepada tenaga ahli begitu, dok?
Mengatakan bahwa saya tidak akan terlalu percaya atas suatu prosedur yang dilakukan oleh orang yang tidak terlatih.
Apalagi ini adalah prosedur medis ya.
Dan itu tadi saya sampaikan ada efek sampingnya atau.
Terjadi kecelakaan pada saat prosedur yang tidak benar itu tadi bisa luka, bisa alat masuk ke dalam.
Bisa tertusuk, bisa infeksi.
Karena perlu sterilitas dan itu juga harus diketahui tata caranya.
Lalu dokter, ini salah satu alasan melakukan swab sendiri atau swab mandiri ini adalah selain karena lebih hemat tentunya.
Dan juga ini dikatakan ada anggapan bisa meminimalisir kontak fisik yang notabene merupakan salah satu media penularan COVID.
Apakah benar ini, dok?
Bisa mengurangi resiko kontak fisik dan tertular COVID-19.
iya tidak begitu juga
Ya, nggak begitu juga. Kalau di tempat yang sudah memang biasa dipakai untuk melakukan pemeriksaan kan memang sudah di protokol kesehatannya dijalankan.
Caranya juga ada.
Jadi tidak sembarangan.
Ada yang kita sebut melaksanakan PPI, pencegahan dan pengendalian infeksi.
Jadi tata caranya ada.
Nggak bisa orang dengan kepercayaannya sendiri melakukan dan merasa benar.
Itu satu hal.
Kedua, ini saya ingin sampaikan ini.
Bahwa rapid test antigen itu nggak semuanya juga direkomendasikan oleh WHO.
Yang baru direkomendasikan kan ada dua itu.
Kalau yang ternyata rapid test yang dipakai adalah yang tidak direkomendasikan, nah hasilnya kita juga nggak bisa percaya.
Oke, berarti memang rapid test antigen ini tidak termasuk dari salah satu yang direkomendasikan WHO, begitu ya?
Ya harus dilihat lah di labelnya.
Karena jadi sekarang sejak tanggal 16 Desember itu WHO mengeluarkan revisi baru mengatakan bahwa yang terkonfirmasi positif untuk COVID bisa melalui PCR dan bisa juga kalau antigennya positif.
Ini penting.
Tetapi ada catatan bahwa alatnya itu adalah yang sudah direkomendasikan oleh WHO.
Makanya hasilnya baru kita bisa pakai untuk diagnosis.
97%. Kalau alat itu tidak memenuhi kriteria itu, lupakan saja.
Nah, berbicara mengenai alat nih, Prof, kita lihat juga nih tadi bahwa sebenarnya alat swab antigen ini tersedia dijual bebas begitu di e-commerce dan juga di media sosial.
Nah, ini kan sebenarnya alat medis begitu ya dok ya.
Bagaimana dokter melihat ini?
Ini apakah memang boleh dijual secara bebas, dok?
Wah, saya nggak mengerti nih tentang kenapa bisa dijual bebas.
Memang Indonesia ini terlalu banyak kebebasan ya.
Hal-hal yang harusnya itu harus dibeli melalui apotek atau tempat-tempat tertentu sekarang bisa dijual secara online.
Dan kita nggak tahu juga dari kualitas dari bendanya atau alatnya sendiri.
Jadi menurut saya sih hati-hati yang berhubungan dengan artikel kesehatan, yang berhubungan dengan alat-alat kesehatan, karena ini sangat mempengaruhi tadi diagnosis dan juga tata laksana selanjutnya.
Jadi kalau sudah salah di awal akan salah sampai ke ujung gitu.
Apakah Anda mau salah?
Jadi artinya begini loh ya.
Mungkin Anda sebetulnya positif, tapi karena caranya tidak bisa atau tidak terlatih, kemudian jadi negatif.
Dan lalu merasa senang, kemudian tidak menjalankan protokol kesehatan.
Maka selain Anda dirugikan tidak ditata kelola, tidak ditata laksana dengan sebagaimana mestinya, sebagai COVID juga berpotensi menularkan kepada orang lain.
Karena biasanya orang yang sudah mendapatkan hasil negatif cenderung kemudian merasa aman dan agak lengah.
Dan satu hal tentang rapid test antigen, kalau dia positif barulah itu yang akan dianggap sebagai hasil yang betul-betul bisa kita terima.
Tapi kalau negatif, hati-hati.
Kalau negatif belum tentu.
Itu bukan COVID, harus dikonfirmasi dengan PCR.
Jadi walaupun hasil Anda negatif pada pemeriksaan rapid antigen, belum berarti Anda bukan COVID.
Karena mesti dikonfirmasi dengan PCR.
Oke, berarti justru berbahaya begitu ya.
Apalagi jika dilakukan sendiri tanpa dampingan tenaga ahli begitu dan negatif.
Itu membuat kita justru harus lebih waspada dan dibuktikan lagi dengan PCR, begitu ya dok ya?
Iya, ini masyarakat ini memang kreatif ya.
Untuk yang positif lah.
Jangan yang untuk membahayakan diri sendiri maupun membahayakan orang lain.
Lalu biar kreativitas ini tidak semakin ke mana mana begitu, dok.
Bagaimana sebenarnya dok proses yang ideal jika kita ingin melakukan tes swab antigen ataupun PCR?
Ya, jadi begini.
Pertama, kita mesti mengetahui status kita.
Kalau pertama, apakah kita kontak erat?
Kontak erat itu artinya berkontak dengan orang yang positif atau yang probable.
Itu dalam karena jarak yang disebut kontak erat ya.
Jaraknya kurang dari 1 meter, dan juga durasi atau lamanya kontak lebih dari 15 menit.
Nah, itu kalau Anda mengalami itu, apalagi dalam 14 hari yang lalu, dalam waktu 14 hari.
Maka sebaiknya Anda mencari tahu status Anda karena Anda termasuk kontak erat.
Nah, untuk mencari tahu status ini adalah memeriksakan diri.
Ke laboratorium yang memang sudah ditunjuk oleh pemerintah.
Kedua, kalau Anda punya gejala.
Gejala-gejala yang biasa ada pada orang COVID mulai dari demam atau seperti flu.
Nggak enak badan, nyeri otot, nyeri kepala, anosmia, tidak bisa mencium sesuatu.
Tidak bisa merasakan sesuatu.
Maka segeralah memeriksakan diri ke fasilitas yang memang sudah diakui dan ditunjuk.
Kalau Anda bergejala dan kemudian Anda memeriksa sendiri, lalu hasilnya negatif, Anda merasa senang, itu merugikan diri Anda.
Jangan-jangan Anda memang COVID tapi tidak tertangkap oleh cara pemeriksaan yang Anda lakukan begitu.
Oke, nah berarti memang harus memeriksakan diri ke tenaga ahli yang memang sudah ada standarnya sendiri begitu ya dokter ya?
Iya, saya ingin sampaikan juga.
Ada salah satu selain demam ya, salah satu gejala yang Anda juga harus hati.
Hati bahwa ini kemungkinan besar adalah COVID.
Yaitu ada anosmia dan ageusia, yaitu tidak bisa membaui sesuatu dan tidak juga bisa merasakan sesuatu.
Nah, ini biasanya COVID-nya positif.
Jadi kalau ada gejala itu tapi Anda memeriksakan diri antigennya negatif, harus jangan, jangan.
Senang diri dulu, tapi konfirmasilah dengan PCR.
Ini dua kali loh kerjaannya, waktunya terpakai dan juga biaya.
Jadi antigen juga dilakukan.
Lalu PCR juga dilakukan. Iya.
Baik, langsung saja begitu ya, biar nggak dua kali kerja istilahnya begitu ya.
Baik, terima kasih Dr. Erlina Burhan, spesialis atau dokter spesialis paru Rumah Sakit Persahabatan sudah bergabung bersama kami hari ini di CNN Indonesia Connected.
Selamat malam, Prof.